Kompas Petang kami lanjutkan bersama saya, Sini Permadi.
Saudara, setelah melakoni laga Piala Asia dan kualifikasi Olimpiade,
Timnas U23 tiba pagi tadi di tanah air.
Kedatangan pelatih Shin Tae-yong dan skuad Garuda Muda disambut para suporter sepak bola.
Yang mengapresiasi capaian Timnas U23.
Para penggawa Garuda Muda mengucap syukur telah lolos semifinal.
Dalam debutnya di Piala Asia U23.
Para pemain berharap sepak bola Indonesia dan kemampuan para pemainnya semakin berkembang.
Witan Sulaeman juga mengingatkan agar pendukung timnas menyampaikan kritik dengan cara yang bijak.
Ini pertama kali kita lolos di semifinal dan juga kemarin kualifikasi buat Olimpik ya.
Jadi banyak pelajaran untuk kita terus berbenah.
Dan juga kita awalnya sama-sama ingin target itu masuk Olimpiade satu tim ini.
Karena ya takdir berkata lain, jadi kita harus banyak belajar di kemudian hari.
Ya, bersyukur juga dan juga pastinya nggak berhenti sampai sini.
Kita terus ingin maju lebih baik ke depannya, itu aja sih, Mas.
Kita semua sekarang sepak bola kita yang seperti saya bilang tadi, sepak bola kita.
Lagi berkembang ke hal positif.
Jadi semoga juga supporter juga bisa mensupport lebih baik lagi.
Kalaupun mengkritik ya mengkritik yang lebih positif lagi.